Aku jatuh cinta berkali-kali. Dan aku gak mau menggantikan kamu dalam.
Apa pun. Selama satu tahun.
Pernikahan juga ya. Semarah-marahnya saya sama.

Kenapa? Kamu tau gak sih, akhir-akhir ini tuh lagi banyak banget loh orang.
Aku sempat loh ke minimarket, terus handphonenya dirampok. Serem, udah taruh.
Cuma bentar doang kan? Ya udah. Tunggu ya. Makasih.
Kayaknya chatnya nggak ada yang aneh-aneh.
Cuman sama Kak Al.
Tante Mayang, Felicia, Pak Hendy. Semuanya juga soal kerjaan.
Apa jangan-jangan chat.
Sama cewek itu dihapus lagi. Duh.
Nama ceweknya siapa sih? Mama bikinin sarapan dulu. Oke, sayang? Makasih, Ma. Ya. Dixon.
To call. Halo Pak Nino. Maaf saya ganggu, Pak. Nggak.
Nama perempuan temennya Ibu Elsa yang
Mas Randy. Kat, saya lupa nanya. Kamu mau roti rasa
Rasa keju sama serikaya. Ada air mineral juga. Makasih ya, Mas. Ya, sama-sama. Langsung dimakan. Hei, seneng banget ya di sini ya, seneng ya, seneng ya, seneng banget ya.
Papa sama mama ke mana sih?
Sabar ya, nanti sebentar lagi juga papa mama akan datang.
Rena di sini dulu sama Oma, tunggu ya.
Nanti kita bisa lihat tuh macam-macam.
Pohonnya besar-besar ya.
Asik, Mama Papa udah baikan.
Yes, kita berhasil.
mampu tengi apa ini ya udah bintik kita